Kamu pikir Butini ini setuju dengan pernikahan kamu? Enggak, Fadil. Bahkan Butini tidak mau pernikahan itu terjadi. Baru saja Ibu Tini minta Kamila untuk membatalkannya. Ma.
Bicara seperti itu, Ma. Lah memang begitu kok. Kamu pikir Butini dan keluarganya pernah mikirin kamu dan Kamila? Kamu pikir juga Butini ke sini untuk membantu pernikahan kalian?
Mau apa Ibu Tini ke sini?
Maaf Bu Ambar, kalau kedatangan saya mengganggu.
Saya mau ketemu dengan Kamila bisa?
Bu Ambar, saya harus ketemu dengan Kamila.
Saya mau bicara soal kondisi papanya.
Saya tidak akan mempertemukan Kamila dengan ibu.
Karena buat saya, pertemuan ibu dan keluarga serta Kamila di makam itu adalah pertemuan yang terakhir.
Karena saya tidak mau Kamila dimanfaatkan oleh siapa pun.
Jadi tolong ya, Budi.
Sekarang ini Kamila sudah mempunyai hidup yang baru.
Mempunyai keluarga yang baru, keluarga Renaldi.
Bukan keluarganya Pak Haris.
Jadi tolong Butini jangan mengganggu lagi kehidupannya Kamila.
Bu Ambar yang saya hormati.
Saya harap ibu juga mengerti.
Tapi sampai kapan pun, Kamila tetap anak Haris dan dia cucu saya.
Dan alangkah anehnya kalau ibu melarang saya untuk ketemu dengan cucu saya sendiri.
Itu hak saya, Bu.
Tini. Karena Kamila itu calon menantu saya.
Jadi saya berhak melindungi Kamila dari siapa pun.
Tapi itu baru calon kan?
Dan seharusnya kalau Bu Ambar punya tata krama, Bu Ambar harus memperlakukan saya dengan baik.
Karena Kamila adalah keluarga kami.
Dan kami adalah calon besan Anda.
Memang Kamila itu bagian dari keluarga Anda.
Dari keluarga Anda yang baru saja Anda akui.
Dan selama ini Kamila Anda sia-siakan.
Anda terlalu jauh mencampuri urusan keluarga kami.
Sekali lagi saya tekankan ya.
Itu adalah hak saya.
Karena Kamila tinggal di sini, berarti masalah Kamila adalah masalah kami.
Tolong Ibu mengerti.
Sekarang begini ya, Bu.
Kalau ibu merasa Kamila itu adalah keluarga ibu yang bisa ibu temui.
Saya mau tanya sama Ibu.
Ke mana saja ibu selama ini?
Ke mana saja ibu saat Kamila menderita?
Dan bahkan yang saya tahu,
Ibu selalu menyakiti Kamila.
Bahkan ibu mengusir Kamila karena ibu sangat membenci Kamila.
Jadi sekarang kalau Butini datang dan bilang kalau Kamila itu cucu kandung ibu,
Dengan tegas saya bilang itu sudah terlambat.
Tidak pernah ada kata terlambat pada saya.
Sepertinya sia-sia saja saya bicara sama Bu Ambar.
Bu Ambar tidak tahu permasalahan yang sebenarnya.
Intinya Bu Ambar, saya mau ketemu dengan Kamila.
Saya harus sampaikan pada Kamila kondisi kesehatan papahnya.
Karena papahnya lebih membutuhkan Kamila daripada orang-orang di sini.
Termasuk Anda, Bu Ambar.
Kita temui papa kamu.
Jangan bantah Tante, Kamila.
Papa kamu sangat kritis.
Dan dia sangat membutuhkan kamu.
Kamu nggak boleh dengar itu.
Sekarang tentukan pilihan kamu.
Mila. Kami ini adalah
Keluarga kamu, Mila.
Kami yang selalu membantu kamu.
Keluarga Anda memang membantu Kamila selama ini.
Tapi itu bukan berarti bisa memutuskan hubungan darah antara papa dan anaknya.
Apa kamu tega melihat papa kamu menderita?
Bu Ambar benar.
Sekarang tetapkan hati kamu, Kamila.
Yakin kamu masih punya hati untuk bersikap lebih jernih dan memilih yang terbaik.
Kamu pasti memilih keluarga kami, Mila.
Kamu harus ingat, Mila.
Ingat pengorbanannya Fadil dan saya selama ini.
Kami semua sudah berkorban dan mengeluarkan semuanya untuk kamu, Mila.
Dan saya harap kamu bisa berpikir bijak, Mila.
Jadi Anda minta Kamila untuk memilih Anda, Bu?
Sebagai eyangnya saya sangat tidak setuju.
Kamila, dengar kata Eyang Kamila.
Tinggalkan rumah ini.
Eyang tahu keinginan yang terbesar dalam hati kamu.
Kamu ingin bahagia bersama papa kamu, kan?
Eyang yakin kamu tidak akan tenang di sini.
Kalau kamu mau hidup bahagia bersama kami, tinggalkan rumah ini, Kamila.
Karena Eyang sudah bisa menebak kamu tidak akan hidup tenang di sini.
Jangan sembarangan bicara, Butini.
Buat apa kamu punya calon suami dan calon mertua yang sangat sayang sama kamu?
Tapi menyuruh kamu durhaka kepada papa dan nenek kamu.
Pokoknya Eyang sekarang minta sama kamu tinggalkan rumah ini.
Kalau perlu, batalkan rencana pernikahan kamu dengan Fadil.
Pokoknya Eyang sekarang minta sama kamu tinggalkan rumah ini.
Kalau perlu, batalkan rencana pernikahan kamu dengan Fadil.
Mila, kamu nggak boleh dengarkan kata-kata Ibu ini. Memang.
Dia siapa?
Tante gak mau kamu membatalkan pernikahan kamu dengan Fadil, Mila.
Semua keluarga besar Om dan Tante sudah tahu kalau kalian akan menikah, Mila.
Kamila, papa kamu sedang kritis.
Dia akan meninggal kalau tidak mendapat donor ginjal dari kamu.
Masa kamu mau dipisahkan dari Eyang dan papa kamu sendiri hanya karena kamu takut sama calon mertua kamu ini?
Ayo Mila pergi dari sini, ikut Eyang.
Mila, kamu nggak boleh pergi, Mila. Kamu nggak boleh pergi, Mila.
Butini, Butini, pergi dari sini. Pergi.
Ibu tidak boleh mengajak Kamila pergi.
Apa ini ribut-ribut?
Ini Pak, satu lagi utusannya Pak Haris datang ke sini.
dan mengajak kamila pergi
Dan mengajak Kamila pergi dan bilang kalau kita
Ini adalah calon mertua yang jahat. Ini kan udah keterlaluan, Pak.
Jadi sekarang, Bu, saya minta Ibu pergi dari sini.
Cukup, Ma. Mama nggak bisa bicara sekasar itu sama Butini.
Karena gimana pun juga, Butini itu eyangnya Kamila, Ma.
Nenek kandung Kamila.
Dan itu berarti.
Butini akan menjadi calon nenek Fadil juga, Ma.
Dan Mama nggak bisa mengusir Butini, Ma.
Karena itu akan menyakitkan hati Kamila.
Calon istri Fadil, Ma.
Butini ini tidak pantas kamu sebut dengan sebutan nenek.
Kamu lupa dulu apa yang telah diperbuat oleh Butini.
Coba ingat-ingat, Fadil.
Butini ini sangat membenci Kamila.
Selalu menyakiti hati Kamila.
Bahkan Butini ini mengusir Kamila dari rumahnya.
Padahal ibu tahu kan,
Ibu tahu kalau Kamila itu adalah cucu kandung Ibu.
Apa seperti ini pantas kamu sebut nenek?
Pantas Fadil, pantas Mila.
Dan apa kamu pikir?
Butini ini setuju dengan pernikahan kamu?
Bahkan Butini tidak mau pernikahan itu terjadi.
Baru saja Ibu Tini minta Kamila untuk membatalkannya.
Jangan bicara seperti itu, Ma. Lah memang.
Begitu kok. Kamu
Pikir Butini dan
Keluarganya pernah mikirin kamu dan Kamila?
Kamu pikir juga Butini ke sini untuk membantu pernikahan kalian? Enggak.
Ke sini hanya mempunyai satu tujuan.
Yaitu mengajak Kamila pergi.
Dan minta Kamila mendonorkan ginjalnya untuk Pak Haris.
Tante, udah, Tante, tolong.
Dan apa kamu rela, Van?
Kamu rela ginjalnya Kamila diambil sama Pak Haris?
Saya rasa sekarang sudah jelas.
Saya bersikap seperti ini bukan karena saya jahat sama Kamila.
Justru saya mau melindungi Kamila dari orang-orang yang jahat.
Jadi sekarang, kalau ibu masih punya hati,
Lebih baik ibu pergi dari sini.
Karena sampai kapan pun.
Saya tidak akan pernah mengizinkan Kamila pergi ke keluarga ibu.
Gak akan pernah.
Baik, saya akan pergi.
ayah tunggu ayah
Eyang.
Tunggu, Eyang, tolong Eyang jangan pergi, Eyang.
Kamu bukan cucu saya.
Eyang, tolong jangan bicara seperti itu, Eyang.
Kalau kamu adalah cucu saya.
Kamu nggak akan tinggal diam ketika calon mertua kamu mengusir saya.
Ternyata benar apa kata Alena.
Kamu memang terlalu lemah.
Bahkan kamu terlalu bodoh dan selalu pasrah saat hidup kamu dikendarai oleh mereka.
Atau jangan-jangan kamu sengaja melakukan ini ya?
Kamu sengaja melakukan ini karena memang keluarga seperti itulah yang kamu pilih.
Orang-orang yang tega mengusir eyang kamu sendiri.
Dan yang melarang kamu berbakti pada papa kamu.
Itu orang yang kamu pilih.
Eyang, tolong jangan berkata seperti itu, Eyang.
Ternyata kamu tidak berbeda dengan mamah kamu.
Sama-sama memilih tempat di mana kalian.

Saat kondisi mengekang kalian.
Maksud Eyang apa, Eyang?
Asal kamu tahu ya.
Bukan Haris yang meninggalkan mama kamu.
Tapi mama kamu yang meninggalkan Haris.
Mama kamu sengaja mencapakan Haris demi kehidupan yang lebih nyaman.
Dan sekarang kamu melakukan hal yang sama.
Kamu buang Eyang dan papa kamu demi kehidupan yang lebih nyaman.
Keterlaluan kamu, Kamila.
Percuma selama ini Eyang menaruh harapan besar sama kamu.
Sekarang Eyang mengerti.
Beginilah balasan kamu terhadap kami.
Eyang, jangan pergi.
Marah sama Kamila.
Eyang.
Kamila.
Sampai jumpa.